Di tikungan. Bukan cuma dipecat. Usaha Joni buat ngedapetin perempuan itu juga jadi berantakan. Terus barusan dia bilang dia lagi bahagia. Itu karena apa?
Dia baru kenalan sama perempuan lain.
Barusan aku salah.
Nggak ya begitu sama Dija?
Tapi aku merasa bersalah.
Diza cantik, menurut aku oke.
Diza baik, menurut aku juga.
Tapi Diza.
Ngasih harapan ke kamu, terus ternyata dia juga dekat sama lelaki lain.
Itu cuma salah paham.
Salah paham apa?
Johnny ternyata suka sama aku.
Waktu aku makan, gak sengaja bareng sama temennya.
Johnny merasa temannya itu nyalip dia di tikungan.
Temennya itu dia hajar.
Temennya itu siapa?
Security yang kerja di kantor aku juga.
Terus Johnny dipecat.
Johnny harus dapat pelajaran.
Tapi sekarang aku jadi kasian sama Johnny.
Yaudah, kamu pulang aja.
Kalau kamu memang butuh waktu buat.
Sendiri, kita ketemuannya nggak usah sekarang.
Saya assalamualaikumnya ke teman saya yang barusan saya telepon.
Bukan ke Om.
Manggilnya jangan om.
Panggil nama aja, Joni.
Kenapa nggak mau?
Aku gak punya alasan buat sengaja ngelupain dia.
Aku punya hutang kebaikan sama dia.
Dulu, waktu dompet aku kecopetan di angkot.
Terus di hari yang sama, HP aku kena todong.
Johnny yang berhasil nyari, nemuin, terus kembaliin ke aku.
Nyari, nemuin.
Terus ngembaliin dompet sama HP kamu.
Sekarang kamu mau ke mana?
Boleh tukeran nomor HP?
Mungkin sewaktu waktu ada perlu.
Udah.
jadi aperhatikan aja duas kamu
Udah.
ada apaushkan dia
Sana.
Tadi waktu saya telpon.
John, ada kabar buruk.
Gak usah kasih tahu saya kabar buruk.
Soalnya kabar saya lagi buruk juga.
Itu pasti karena dia baru habis dipecat jadi security.
Gara gara ngajar temennya sesama security.
Johnny merasa disalip di tikungan.
Bukan cuma dipecat.
Usaha Johnny buat ngedapetin perempuan itu juga jadi berantakan.
Terus barusan dia bilang dia lagi bahagia.
Itu karena apa?
Dia baru kenalan sama perempuan lain.
Patah tumbuh, hilang berganti.
Duduk.
Aku
sudah pesen minum
sudah pesen minum
Sudah mulai sembuh.
Ada bendera kuning dipasang di tiang listrik.
Memangnya kenapa kalau Kang Gobang sampai tewas?
Pasti saya yang dituduh.
Memangnya siapa orang yang bantai dia?
Kerja kalian cuma bermain sandiwara.
Kalau kayak kemarin saya nggak mau.
Urusannya sampai ke kantor polisi.
Kenapa gak mau?
Nggak boleh sama Kang Mus.
Kang Gobang disuruh pensiun.
Di antara Bos Jamal.
Kamu, saya, Bohim, ada Resti.
Tugas dia sebetulnya apa?
Kalau Bos Jamal butuh uang.
Kemarin, Bos Jamal butuh uang buat bayar Kang Darman sama anak buahnya.
Resti yang nyari uangnya.
Bayar Kang Darman buat apa?
Buat nyikat Gobang, Dik Dik, Murad, Pipit.
Waktu kita nyikat Bubun, Cecep, Taslim.
Buat ongkosnya Resti yang nyari.
Nyari dari mana? Sponsor?
Memangnya pertandingan sepak bola?
Cocok. Pernah merhatiin kumis si Gobang?
Tapi istrinya nggak setuju.
Kalau Akang tetap mau usaha lele, Nining nggak mau.
Mendingan Akang pulangin aja Nining ke orang tua Nining.
Kalau jangan gitu, berarti Akang harus balik ke terminal.
Kan udah gak boleh sama Kang Mus.
Akang gak berani.
Ya udah kalau nggak berani.
Bisa bantu saya menghubungi Muslihat?
Saya juga nggak punya nomornya.
Kalau Muslihat ke sini bilang Idris masih di Bandung.
Sumedang, Sumedang, Sumedang.
Sumedang, Sumedang, Sumedang.

Dalam seminggu ke depan.
Akan terjadi pengambil alihan kekuasaan.
Dan semua yang sedang berjalan sekarang.
Akan menjadi milik kita.
Siapin 100 kantong buat dibawa ke pasar besok.